Gue ikut prihatin ya ulang tahun lo jadi kayak gini.
Dan sekarang gue juga udah tahu kok permasalahan lo.
Dan sekarang itu lo butuh cewek buat jadi pacar pura-pura lo supaya lo stop dijodohin, kan?
Ternyata lo jeli juga ya sama masalah kayak gini.
Kalau lo butuh pacar pura-pura.
lo sudah bisa berhenti
Aku
lo sudah bisa berhenti
Aku
Aku.
lo sudah bisa berhenti
Aku
lo sudah bisa berhenti
lo sudah bisa berhenti
lo sudah bisa berhenti
Aku
Aku
lo sudah bisa berhenti
lo sudah bisa berhenti
Aku.
lo sudah bisa berhenti
lo sudah bisa berhenti
lo sudah bisa berhenti
lo sudah bisa berhenti
lo sudah bisa berhenti
lo sudah bisa berhenti
lo sudah bisa berhenti
Aku
Aku
lo sudah bisa berhenti
Aku.
lo sudah bisa berhenti
Aku
lo sudah bisa berhenti
Aku
lo sudah bisa berhenti
Aku
lo sudah bisa berhenti
lo sudah bisa berhenti
lo sudah bisa berhenti
lo sudah bisa berhenti
lo sudah bisa berhenti
lo sudah bisa berhenti
lo sudah bisa berhenti
lo sudah bisa berhenti
lo sudah bisa berhenti
Aku
Aku
lo sudah bisa berhenti
lo sudah bisa berhenti
lo sudah bisa berhenti
Baik.
lo sudah bisa berhenti
Aku.
lo sudah bisa berhenti
lo sudah bisa berhenti
lo sudah bisa berhenti
lo sudah bisa berhenti
Lo.
lo sudah bisa berhenti
lo sudah bisa berhenti
lo sudah bisa berhenti
lo sudah bisa berhenti
lo sudah bisa berhenti
lo sudah bisa berhenti
Ugh.
lo sudah bisa berhenti
lo sudah bisa berhenti
lo sudah bisa berhenti
lo sudah bisa berhenti
Wah.
lo sudah bisa berhenti
Wah.
lo sudah bisa berhenti
Lo.
lo sudah bisa berhenti
Ah.
lo sudah bisa berhenti
lo sudah bisa berhenti
lo sudah bisa berhenti
lo sudah bisa berhenti
lo sudah bisa berhenti
lo sudah bisa berhenti
lo sudah bisa berhenti
lo sudah bisa berhenti
lo sudah bisa berhenti
lo sudah bisa berhenti
lo sudah bisa berhenti
Wah!
lo sudah bisa berhenti
lo sudah bisa berhenti
lo sudah bisa berhenti
lo sudah bisa berhenti
lo sudah bisa berhenti
Enggak.
Udah, Kal.
lo sudah bisa berhenti
lo sudah bisa berhenti
Diam.
lo sudah bisa berhenti
Lu kenapa sih? Mereka.

Sama lo.
Lu kenapa bikin ulah di depan rumah gue?
Lo ngapain datang-datang ke markas gue?
Oh, karena itu.
Tapi kalau gue kasih tau Mondi gue sempet curiga motor gue dicuri sama dia.
Mungkin Mondi marah banget sama gue nantinya.
Kenapa diem lo?
Lu jangan salah paham dulu dong.
Gue datang ke markas lo karena gue mau ngundang lo ke acara ulang tahun gue.
Gue harus percaya.
Gue gak akan pernah percaya kata-kata lo.
Lu emang pengennya perang kan lu?
Temen-temen lu kalau mau maju.
Hari ini gue ulang tahun, hormati gue dong.
Gue tau kok.
Gue yakin kalau Boy itu serius sama lo.
Ini kan cake-nya juga buat orang spesial.
Dan dia ngasihnya ke lo.
Berarti dia udah nganggep lo spesial dong.
gue yakin kalau lu orang spesial disini
Lo tuh orang spesial buat Boy.
Sumpah, yakin, yakin, yakin, percaya banget.
Lo gak tau aja Mel, Boy itu orang kayak gimana.
Tapi ternyata Om salah sangka.
Girls, kita balik aja yuk.
Eh, tunggu, jangan.
Lo gak boleh pulang.
Karena kalau misalnya mereka tiba-tiba pulang terus nggak ada kita-kita kan.
Kesian, ntar mereka bingung nyariin kita.
Ya, tungguin bentar ya.
Aduh, kelamaan nih.
Mendingan gue balik duluan aja ya.
Lagian juga suasana udah gak enak.
Boy kan yang punya acara, inget?
Baru lo cabut itu gak apa-apa deh.
Gue mau balik sekarang.
Aku mau pamit pulang duluan ya.
Reva tomboy, ternyata kamu tuh cuman P.
Apa tuh, Tante?
Pacar pura-pura tahu.
Iya, Tante tahu.
Kalau kayak gitu supaya tante gak ngejodohin boy cewek yang lain kan?
Aku permisi dulu ya.

Reva, lu mau ke mana?
Gue mau balik.
Oke, kalau begitu biar gue yang nganterin lo ya.
Eh, gak usah, gak usah, gak usah.
Gue bisa sendiri kok.
Tapi di luar sana anak serigala masih ngincar anak warrior.
Dan lu juga termasuk simpatisan anak warrior.
Bisa aja mereka serang lo.
Oke, biar gue yang ngantarin lo ya.
Ngapain pada keluar?
Taruh, taruh, taruh.
Berat lah.
Ini ringan, Pak.
Udah deh.
Sama
Gue ikut prihatin ya ulang tahun lo jadi kayak gini.
Gue juga udah tahu kok permasalahan lo.
Lo itu dijodohin kan?
Dan sekarang itu.
Lo butuh cewek buat jadi pacar pura-pura lo.
Supaya lo stop dijodohin kan?
Ternyata lo jeli juga ya sama masalah kayak gini.
Kalau lo butuh pacar pura-pura.